sosok gubernur dan wakil gubernur jawa timur dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Kofifah Indar Parawansa serta Emil Dardak.
Kembali dijagokan oleh sejumlah partai politik dalam Pilkada Jawa Timur November mendatang.
Partai Gerindra menyebut pihaknya telah menyiapkan surat rekomendasi pencalonan duet Khofifah Emil.
Dalam pemilihan gubernur dan wakil gubernur 2000.
Hal ini disampaikan Ketua Harian Sufmi Dasko Ahmad.
Yang menyampaikan pihaknya akan menyerahkan surat rekomendasi langsung pada pasangan Khofifah Emil.
Sebelumnya, duet Kofifah Emil telah resmi diusung oleh Partai Golkar.
Untuk maju kembali dalam Pilkada Jawa Timur 2000.
Keduanya diharapkan bisa melanjutkan keberhasilan pembangunan di Jawa Timur.
Pada saat ini DPP Partai Gerindra sedang mempersiapkan surat rekomendasi.
Kepada Bu Khofifah dan Mas Emil Dardak.
Yang pada waktunya nanti kita akan serahkan.
Selain menyiapkan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur,
Partai Gerindra juga telah menimbang soal nama yang akan diusung dalam pemilihan wali kota Surabaya. Ada nama Ahmad Dhani yang
Telah disampaikan Ketua Harian Gerindra Sufmi Dasco Ahmad.
Untuk bersaing perebutkan posisi orang nomor satu di kota Surabaya itu.
Sosok musisi tersebut masuk dalam jajaran nama yang diusulkan Ketua DPC Gerindra Kota Surabaya.
Ahmad Dhani sendiri sebelumnya telah lolos sebagai calon anggota legislatif.
Dengan daerah pemilihan Jatim 1 yang meliputi wilayah Sidoarjo dan kota Surabaya.
Ada Surabaya, Partai Gerindra sedang mempersiapkan Ahmad Dhani untuk maju sebagai wali kota.